Bertajuk Festival of Light, air mancur ini bisa menari setinggi sekitar 25 meter dengan iringan lagu.
Ada juga cuplikan animasi yang dipantulkan dari proyektor.
Pertunjukan ini tayang sebanyak 3 kali, yaitu pukul 7, 8, dan 9 malam di area salah satu pusat kuliner di Surabaya Barat hingga 17 Juli.
Anak-anak yang masih berusia di bawah 5 tahun tidak dikenai harga tiket masuk.
Sementara untuk anak berusia di atas 5 tahun harus membayar tiket masuk Rp35.000.
Ya pertama dekat rumah, lalu anak-anak juga suka lihat lampu-lampu gini lah pas malam.
Ini kan wisata baru juga di Surabaya.
Gitu. Tadi kesannya gimana?
Untuk pertunjukan air mancurnya, ya keren sih.
Biasanya kan ada yang di Jawa Timur di Batu. Cuman sekarang karena dekat rumah ya kita mampir ke sini.
Pengunjung yang datang kebanyakan berfoto seperti di Lampion dan Light Forest.
Sementara tema yang paling diminati pengunjung adalah Gunung Fuji.
Pada hari biasa, jumlah pengunjung yang datang ke Festival of Light sekitar 100 orang.
Sementara pada akhir pekan mencapai sekitar 500 orang.
Ya mungkin karena Gunung Fuji itu kalau dilihat lebih bagus ya.
Juga termasuk salah satu spot foto terbaik buat di sini gitu, favorit gitu buat anak-anak dan juga remaja-remaja yang datang ke sini kayak gitu.
Sebelum meninggalkan Festival of Light, tak ada salahnya.
Bagi pecinta durian untuk mampir ke kampung ala durian di area yang sama.
Anda bisa menikmati durian segar dari berbagai tempat serta aneka olahan durian.
Tenda-tenda terbuka ini muat 5 hingga 6 orang dewasa.
Sementara tenda yang kecil bisa diisi dua orang dewasa.
Pilihan menunya pun beragam, mulai harga Rp7.000 untuk minuman dan mulai harga Rp10.000 untuk makanan.
Kita sebutnya yang Domini Iglo, itu minimum payment 250.000.
Kalau untuk mau datang segala macam nggak pakai reservasi, udah langsung datang.
Kecuali kalau kita ada event, misal mungkin kita ada mengundang artis atau segala macam.
Itu kita mesti pengunjung harus reservasi terlebih dahulu.
Pada hari biasa, pengunjung yang datang sekitar 50 hingga 70 orang.
Sementara pada akhir pekan bisa mencapai sekitar 100 orang.
Jika Anda ingin mengunjungi kafe yang berada di Surabaya Barat ini, bisa datang mulai pukul 4 sore hingga 9 malam.
Kanzata Marindora, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.